Kita ke informasi selanjutnya, Bandung terus berupaya mengurangi volume sampah.
Kali ini dengan sebuah gerakan yang sudah dimulai di beberapa tempat pembuangan sementara.
Meski tidak akan berhasil secara instan, namun perlahan warga mulai merasakan manfaatnya.
Dari 165 TPS yang ada di Kota Bandung, 12 di antaranya dijadikan proyek percontohan pengolahan sampah.
Hal ini ditujukan untuk mengkampanyekan gerakan Kang Pisman, yaitu akronim dari Kurangi Sampah, Pilah Sampah, dan Manfaatkan Sampah.
TPS di Kelurahan Babakan Sari yang berpenduduk hampir 8.000 jiwa, setiap harinya menampung sampah dari warga hingga rata-rata 2 truk.
Sebagai salah satu kawasan proyek percontohan, warga sekitar sudah terbiasa memilah sampah dari rumah.
Walau dilakukan dengan cara sederhana, namun manfaatnya dapat langsung terasa.
Dimasukkan aja ada tong di situ. Ada punya tong, cuman kalau yang bangsa itu dus atau plastik-plastik, botol-botol itu dipisah sama ibu.
Sana dikasih sama orang gitu. Kalau yang biasa sampah-sampah basah, yang bekas sayur masak dimasukkan itu pot-pot untuk itu tanaman.
Kalau misalkan kita dengan disiplin udah milah-milah gitu, alhamdulillah.
Sedikit gitu, terminimalisir gitu. Nggak.
Orang kan kalau semua sampah disatuin itu pasti kelihatannya banyak kan, tapi kalau misalnya kita udah biasa dipilah, alhamdulillah bisa diminimalisir sedikit.
Sesampainya di TPS Babakan Sari, sampah-sampah yang sudah dipilah kemudian diolah.
Sampah organik yang keras dicacah menjadi serpihan untuk kemudian dimasukkan ke dalam kotak cetakan.
Setelah penuh, sampah yang sudah dicacah akan disimpan percetakan.
Setiap seminggu sekali cetakan akan dibolak-balik sampai 41 hari, baru kemudian bisa disaring untuk menjadi kompos.
Satu cetakan sampah bisa menghasilkan hingga dua karung kompos.
Sementara sampah organik yang basah dimasukkan ke dalam tabung biodigester hingga menjadi busuk dan menghasilkan gas.
Kemudian gas dari dalam tabung dapat dialirkan untuk digunakan sehari-hari di kawasan TPS.
Kompos dan biogas itu digunakan petugas PD Kebersihan sendiri di.
Kompos digunakan untuk tanaman di sekitar TPS, sedang biogas untuk memasak.
Program ini dianggap efektif mengurangi volume sampah dan dapat juga mengurangi biaya pengelolaan sampah.
Rata-rata kan 1.600 ton per hari.
Organik itu sisa-sisa makanan, sayuran, dan sebagainya. 30%
Ya. Nah, maksud saya karena.
Biaya pengelolaan sampah itu mahal.
Kalau itu bisa direduksi dari tingkat terendah, tingkat sumber.
Baik rumah tinggal, pasar, dan sebagainya, termasuk kafe-kafe dan mall dan sebagainya.
Itu akan mengurangi secara drastis ya.
Dan manfaatkan sampah ini akan dituangkan juga dalam bentuk peraturan daerah.
Namun kini masih dalam tahap rancangan.
Harapannya, Kang Pisman bisa terus digalakan agar menjadi salah satu upaya mengurangi volume sampah di Kota Bandung.
Wilam Nasution, Bandung.